Tante Indira kenapa jadi agak pendiam ya setelah dari rumah Tante Rosa? Apa karena capek kali ya? Ya udah kalau begitu gue langsung balik.
Ya. Lo masuk ya, nemenin nyokap di dalam. Kasihan sendirian. Tumben. Nyokap lo pasti kangen sama lo. Ajakin ngobrol.
Bisa apa-apa melihat Anda membawa anak saya ke rumah Anda. Tapi sekarang saya sudah sehat. Saya nggak pernah akan biarin itu terjadi lagi. Keluarga saya itu tanggung jawab saya. Dan Reina adalah putri kesayangan saya. Saya nggak akan biarin.
Sembarang orang bawa dia. Paham kan? Hah, Pak Nino di sliding sama Pak Bos. Makanya Pak Nino bikin anak sendiri dah. Punya bini juga, jangan ngepoin anak orang mulu. Ya. Sepertinya aku perlu untuk cari Angga dan tanya apa dia tahu.
Mama tau gak sih kemarin aku itu pingsan di mall karena apa?
Karena aku ngeliat Ricky.
Kamu yakin itu dia, Sa?
Aku yakin banget, mah.
Aku tuh bener-bener takut, Ma.
Kalau memang benar kamu ngeliat Ricky.
Berarti itu tandanya Ricky masih hidup.
Kalau Ricky masih hidup.
Artinya mama gak bunuh dia.
Mama bukan pembunuh, Sa.
Kamu juga enggak.
Iya juga sih.
Waktu itu mama sempat dapat kiriman rekaman CCTV.
Waktu mama masukin obat ke dalam minumannya.
Rekaman itu tetap bisa dipakai untuk diperkarain ke polisi kan artinya?
Terus gimana dong, Ma?
Kita harus ngelakuin apa sekarang?
Gak tahu sama mama gak ngerti.
Gue bisa kasih info apa pun ke mertua lo.
Kalau lo gak mau ngikutin kemauan gue.
Enggak kenapa-napa, Ma.
Aku pusing deh, Ma.
Mungkin karena beberapa hari ini aku.
Lagi stres kali ya.
Abis lihat handphonenya.
Kenapa muka Elsa langsung cemas begitu?
Aku yakin ada sesuatu.
Ros, aku pamit ya.
Udah siang nih.
Kapan-kapan dong kita hangout bareng.
Karena aku masih kangen sekali.
Kalau begitu tante saya langsung duluan ya.
Mau ke mobil dulu sekalian pamit.
Mama, Tante, aku ke toilet sebentar ya.
Seneng liat mereka berdua deh.
Ada yang mau aku tanyain soal Angga.
Dia anaknya baik gak sih?
Kamu kenal dia udah lama?
Aku kenal Angga sudah cukup lama.
He's a very nice person. Dia anaknya baik.
Ya, walaupun dulu pernah ada masalah.
Cuman sekarang sudah selesai kok masalahnya.
Sudah gak ada apa-apa lagi.
Masalahnya tuh sama anak anak.
Tapi it's over.
Udah masa lalu, jadi udahlah.
Soal apa? Ma?
Oke, aku pamit ya. Ya.
Bye sayang. Kamu take care. Kamu jangan capek-capek.
Aku pamit ya.
Ya sayang. Sampai ketemu lagi.
ya berkabar ya
Bisa ketemu.
Tapi gue harus bales.
Dari Ricky.
Oh, bukan kok, Mah. Ini dari bos aku. Dia ngucapin selamat Idul Fitri.
Oh, Mama kira dari Ricky.
Muka kamu soalnya tegang sekali, Sa.
Bukan koma.
Apa benar bukan Ricky yang barusan hubungin Elsa?
Ngelihat ekspresi Elsa seperti itu aku gak yakin.
Dia takut sama gue.
dan gue yakin
Dia bakal mau kalau misalnya gue ajak ketemuan.
Lo akan berada dalam genggaman gue.
Selesai mainnya.
Mama tadi kenapa?
Din, Papa.
Tuh, tuh kan, mulai lagi.
Udah, Din.
Papa gak tega ngeliat kamu begini terus deh.
Udah mendingan kamu pulang, kamu istirahat ya.
Enggak lah Pak, ini kan Idul Fitri pertama aku, Pak.
Setelah 4 tahun aku di penjara.
Aku masih mau di sini aja.
Tapi kesehatan kamu lebih penting.
Jangan dipaksain ya.
Sekarang prioritasnya adalah janin kamu.
Udah, kamu mendingan istirahat ya.
Kamu pulang aja.
Papa pasti akan lebih merasa bersalah.
Ya kan gak enak aja, Pak.
Ya semoga nanti pas aku ke sini.
Aku udah jauh lebih baik lagi.
Loh, kok buru-buru sih sayang?
Aku lagi gak enak badan.
Hamil muda itu harus banyak istirahat ya.
Yang sabar.
Pulang dulu ya.
Pulang dulu ya.
Aku pulang dulu ya.
Aku pulang dulu.
Hati-hati jalan ya.
Nino di mana ya, Pak?
Nino tadi keluar.
Sampai sekarang belum masuk masuk.
Mobil. Aku susul ke.
Depan ya. Oke. Bentar ya, Pak, Ma.
Sayang. Bisa jalan.
Bisa.
mau diambil di mobil
tadi kata ada yang
Lagi hamil kan istrinya.
Kalau aku hamil, kamu bakal ngejagain aku kayak gitu gak sih?
Nggak perlu ditanya.
Jangankan ditanya, aku akan langsung bawa kamu, aku tenteng bila perlu.
Bawa ke mana-mana biar nggak lecet.
Kamu pikir emang aku barang?
Iya dong. Barang berharganya Mas Nino.
Dulu aku gak sempat melakukan seperti apa yang aku janjikan ke kamu.
Sekarang Al yang melakukannya buat kamu.
Kita pulang juga yuk.
Tapi sebelumnya pamitan dulu sama mama papa.
Ini hot coklatnya udah dingin loh.
Iya, tadi tuh mama ketemu.
Sama temennya Elsa di depan toilet.
Itu temennya Elsa yang ke rumah.
Yang fotografer itu, Pak.
Berarti yang waktu itu aku lihat di Serenity Hotel ya?
Mungkin kalau sekarang udah pulang, Pak.
Tadi soalnya ketemunya di depan toilet.
Cuma papa belum kenal aja.
Pengen kenalan aja.
Ya udah, Pak, enak loh ini.
Sebenarnya aku masih penasaran sama laki-laki itu.
Ingin bicara berdua.
Untuk memastikan apa perempuan yang bersama dia itu Elsa atau bukan.
Ini mama gak apa-apa nih diajak ketemuan.
Nanti ada yang kalian mau bicarain, Mama nggak ngerti nih.
Ya nggak apa-apa lah, Ma. Lagian mama juga udah tahu Ricky kan?
Malah mama kemarin-kemarin udah bantuin kita buat selidikin Ricky.
Ya wis kalau gitu, siapa tahu Mama bisa bantu-bantu lagi ya, Ren.
Pak, ngeliatin, Pak.
Tante, selamat Hari Raya Idul Fitri.
Oh iya, udah pesen?
Saya pesen minumannya.
Saya juga coffee latte.
Oh, kalau saya tidak suka kopi, saya teh leci aja.
Baik, tunggu ya.
Terima kasih, Mbak.
Oh iya Pak, maaf sebelumnya.
Gak apa-apa kan mama saya ikut? Mama saya juga udah tahu semuanya.
Yaudah, langsung aja ya, Pak.
Jadi ada apa ya, Pak?
Bapak udah dapat informasi terbaru tentang Ricky?
Dan apa itu ada hubungannya sama Mbak Elsa?
Iya, Pak Randy.
riki masih hidup
Ricky masih hidup.
riki masih hidup
riki masih hidup
Aku
riki masih hidup
riki masih hidup
Aku
Dan tanpa sepengetahuan saya, selama ini Ricky masih tinggal di apartemen saya, Pak.
Sebentar, Pak. Tapi kita pernah selidiki ke apartemen Bapak.
Cuma di sana nggak ada Ricky, Pak.
Ya betul, saya ngetuk-ngetuk pintunya juga. Yang keluar itu bukan Ricky, tapi orang lain.
Kalau soal itu saya kurang paham ya, Pak.
Sepertinya ini semua udah diatur sama Om Martin.
Tapi Om Martin udah jelaskan semuanya ke saya.
Kalau selama ini Ricky memalsukan kematiannya, Pak.
Untuk memberi pelajaran ke Elsa.
Memberi pelajaran ke Mbak Elsa.
Kenapa Ricky melakukan itu, Pak?
Sepertinya Ricky marah ke Elsa, Pak.
Karena malam itu, ketika Ricky ngajak bertemu Elsa, Elsa malah mencelakai Ricky, Pak.
Dibantu Tante Sarah.
Sampai kebakaran itu terjadi, Pak.
Dan kemudian Ricky merencanakan untuk memalsukan kematiannya.
Untuk meneror Elsa.
Tapi kenapa Ricky nggak langsung lapor ke polisi aja ya, Pak?
Rikinya nggak mau, Pak.
Katanya Ricky mencintai Elsa.
Jadi Ricky ini sangat terobsesi sama Mbak Elsa ya.
Betul banget, Pak.
Padahal saya sudah coba bicara sama Ricky.
Tapi sepertinya semuanya sia-sia, Pak.
Ricky nggak mau dengerin omongan saya.
Tapi kalau Mbak Elsa nggak cinta sama Ricky.
Harusnya Mbak Elsa bisa gampang laporin Ricky ke polisi.
Karena yang dilakuin Ricky ini jelas mengganggu.
Mbak Elsa malah nekat mencelakai Ricky.
Apa Ricky ini menyimpan rahasia Mbak Elsa?
Mas, aku lapar deh.
Ya udah, nanti sampai rumah makan ya.
Gak mau, maunya sekarang.
Enggak, aku mau sekarang.
Aku mau makan.
Ya ampun, Din.
Habis itu sisanya juga kamu buang.
Yang udah-udah kan kayak begitu.
Udah makan di rumah aja ya.
Mama masak banyak mubazir kalau nggak dimakan.
Begini banget ya ngadepin istri yang lagi hamil.
Kok bisa sama gitu ya lo ngidamnya ya?
Dulu waktu di sel kan lu juga ngidam martabak kan?
Dulu aku sempet ngidam martabak.
Gue kepengen martabak.
Lo kata kira kita lagi di kos-kosan, nyari martabak gampang. Kita lagi di sel.
Tapi kepengen banget martabak, sumpah.
Ngidam martabak ribet juga nyarinya di sini.
Terus lu minta bawain.
Siapa tau nanti ada yang bawain martabak ke sini.
Aku jadi gak tega ngerepotin papa.
Siapa tahu Mas Tino mau bawain martabak ke sini.
Ini untuk desain rooftopnya saya suka, tapi.
Ada baiknya kita fokus dulu soal fondasinya karena.
Peletakan batu pertama ini penting buat klien.
nomor gak dikenal
ah masa diangkat dulu
masa diangkat dulu
Kenal.
tidak ada apa apa
Ya.
tidak ada apa apa
kalau diangkat udah
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Sih.
Sekali lagi deh.
maaf saya angkat dulu telepon deh
Kamu lagi di mana? Kamu lagi sibuk?
Halo Mas, kamu kok diem aja? Kamu denger aku nggak?
Kamu apa? Aku lagi meeting.
Maaf ya kalau aku ganggu.
Kamu boleh beliin aku martabak nggak?
Terus kamu bawa ke sini, Mas.
Aku kayaknya ngidam deh, Mas.
Aku kepengen banget martabak.
Kamu ngidam dan seenaknya minta makanan sama aku.
Padahal jelas-jelas bayi yang kamu kandung itu anaknya Roy.
Apa kamu pikir aku ini tidak punya perasaan?
Aku masih kerja.
Din, Din, suami lu tuh baik banget ya.
Beruntung lo, Din.
Mah, Papa beli martabak buat Mama ya?
Yang dagang martabak ke mana?
Orangnya belum datang, Pak.
Cuma gerobaknya aja itu.
Biasanya mah sore baru datang.
Pasti dia kecewa.
Aku gak tega ngeliatnya.
Padahal kan Andin kepengen banget.
Apalagi pas di penjara dulu dia ngidam dan gak kesampean.
Halo Pak, maaf mengganggu.
Ini saya dapat nomor Bapak dari gerobak Bapak.
Saya lihat ada nomor di.
Saya mau pesan martabak bisa, Pak?
Waduh, gak bisa, Pak.
Kan Lebaran saya tutup.
Bisa ya, Pak ya?
Aduh, cari penjual yang lain nih, Pak.
Saya tutup hari ini.
Tadi ngeliat martabak Bapak terus mintanya martabak yang ini, Pak.
Kamu yang lain.
saya minta tolong ya pak ya
Kasihan juga saya dengarnya.
Saya sampai ya, Pak. Saya ke sana.
gak jauh ya pak
Kok. Terima.
gak jauh ya pak
Ya, Pak.
Ku tak.
Mengerti. Makasih ya. Betapa bodoh.
Sama-sama.
Diri membiarkanmu.
Pergi jauh dari hati.
Kira-kira apa ya masalah antara Angga sama anaknya Rosa dulu?
Ah, sudahlah.
Mudah-mudahan bukan hal yang berat.
Karena kalau aku lihat sih.
Angga perhatian banget.
gak ada angka
Udah?
yang menjadi sama dench
kalau seperti pack
yang menjadi sama commonly
Makasih banyak ya. Tante masuk dulu ke dalam.
Tante Indira kenapa jadi agak pendiam ya setelah dari rumah Tante Rosa?
Ya udah kalau begitu gue langsung balik ya.
Masuk ya, nemenin nyokap di dalam.
Ya udah, makasih ya.
Gue juga pengen ke rumah saudara gue.

Habis ini Ricky bakal lakuin apa lagi ya ke gue? Dia mau apa ya? Gue takut banget.
Heksagonal. Oh iya, heksagonal. Waktu itu pergi sama siapa? Sama papa. Terus sama satu om lagi.
Satu om lagi. Om Randy. Bukan, om yang tinggi itu loh. Om Angga. Ya.
Aku harus tanya sama Angga, apa yang dia tahu soal hasil tes DNA itu?
Tapi masalahnya aku nggak punya nomor si Angga. Coba nanti aku tanya sama Bu Rosa.
Ya udah kalau gitu saya sama mama mau masuk dulu ya.
Di dalam juga udah ada tamu.
Tapi Pak Bosnya belum datang.
Pak Randy tunggu di dalam aja ya.
Terima kasih, Pak.
Pak Randy ngajak mamanya.
Jangan-jangan mau ketemu dengan Ayang Kiki.
Selamat Hari Raya Idul Fitri ya, Bu.
Mohon maaf lahir dan batin.
Selamat Idul Fitri.
Dan maaf sekali nih, tahun ini nggak ada open house.
Karena kamu tahu sendiri kan.
Al baru saja recover dari sakitnya.
Iya, nggak apa-apa kok, Bu.
Saya juga tahu.
Pak Al kan baru-baru ini sembuh dari sakitnya.
Iya, betul sekali.
Ke kantor baru satu kali.
Ibu, Mbak Felis.
Al juga belum pulang-pulang juga nih, ya ampun.
Bu, mohon maaf lahir batin.
Tante Mayang kenalin ini.
Mamanya Mas Aldebaran.
Mayang, ini mama.
Ibu Rosa yang cantik.
We met ya, udah ketemu sama.
terima kasih ibu
Senang sekali akhirnya berjumpa dengan mamahnya.
Selamat Lebaran.
Selamat Hari Raya Idul Fitri juga ya, Pak Randy.
Sekretarisnya Pak Al.
Iya, Felis ini sekretarisnya Pak Al.
Aduh, cantik ya.
Pasti kamu pinter deh.
Memang Al anak saya itu sudah setting up.
Sudah menentukan kualifikasi yang sangat tinggi untuk sekretaris.
Dan juga para pegawainya.
Jauh banget sama Kiki.
Ada waktu, Ibu.
Sementara ini saya juga mau telepon si Al dulu.